Lantunan takbir berkumandang di lantai 31, Tower 5, Wisma Atlet Kemayoran, Jakarta Pusat pada Hari Raya Idul Adha.
Beberapa pasien COVID-19 yang sedang melaksanakan karantina bersama-sama menggelar sholat Idul Adha secara sederhana dengan jemaah yang terbatas.
Pukul 7 pagi WIB, sholat Id dilaksanakan di selasar lantai Wisma dengan imam dan khotib yang berasal dari sesama pasien.
Sementara pasien yang lainnya memilih melaksanakan sholat Id di kamarnya masing-masing.
Menurut salah satu pasien, sholat Idul Adha berjemaah dengan segala keterbatasan digelar untuk mengobati kerinduannya akan suasana Idul Adha bersama keluarga.
Sementara itu, warga di Kalisari, Jakarta Timur memanfaatkan halaman rumah yang luas untuk menggelar sholat Idul Adha berjemaah.
Sebagian besar jemaah merupakan saudara kandung yang tinggal di satu lokasi yang berdekatan.
Panitia tetap memberlakukan prokes ketat kepada para anggota jemaah yang hadir, mulai dari imbauan memakai masker,
Membawa perlengkapan sholat pribadi, menjaga jarak, hingga penggunaan hand sanitizer sebelum memasuki halaman rumah tempat dilaksanakannya sholat Id.
Di masa PPKM darurat ini.
Pemerintah mengeluarkan imbauan kepada masyarakat untuk melaksanakan sholat Id di rumah masing-masing.
Hal ini guna mengurangi resiko penularan COVID-19, khususnya di wilayah DKI Jakarta.
Kita tidak melaksanakan sholat di.
Rumah masing-masing. Kebetulan halaman cukup untuk sekitar warga sekitar. Dan alhamdulillah mereka sangat.
Meski berstatus zona merah COVID-19 dan dalam penerapan PPKM darurat,
Warga di Banda Aceh tetap melaksanakan sholat Idul Adha berjamaah di Masjid Raya Baitur Rahman.
Pelaksanaan sholat Idul Adha yang penuh ini juga mendapat penjagaan dari ratusan anggota TNI dan polisi.
Untuk memastikan para jemaah menerapkan protokol kesehatan.
Bahkan anggota TNI dan polisi juga menyediakan masker kepada jemaah di setiap pintu masuk.
Suasana sholat Idul Adha berjamaah di Masjid Raya Baitur Rahman, Kota Banda Aceh tahun ini.
Sama seperti tahun sebelumnya.
Sementara jumlah jemaah di dalam masjid dibatasi dan harus menerapkan protokol kesehatan.
Sesuai dengan aturan pemerintah setempat.
Tim Liputan CNN Indonesia.